Sekarang tugasku yang terakhir adalah.
Memancing Kian Santang ke lubang ini.
Dia ini adalah Paman Kurandagini.
Manusia ini pasti prajurit Pajajaran.
Dan aku harus habiskan dia.
Balapati ini adalah abdi Pajajaran.
Berada di pihak kita.
Akan menjadi mata-mata.
Di kerajaan Pajajaran.

Bukan aku, Selasi.
Aku tidak sengaja melukai kamu.
Aku juga tidak tahu kalau aku bisa melukai kamu.
Euis, Selasi tidak apa-apa.
Dia hanya terluka ringan.
Aku takut dihukum karena telah melukai anak Ratu Subang Larang.
Tidak, Liz. Kamu tidak akan dihukum.
kamu kan tidak sengaja
Mamang, di mana Raden Kian Santang?
Mengapa engkau tidak bersamanya?
Raden Kian Santang teh sekarang sedang mengejar penjahat cilik nu pipina tembem.
Sedang diudak sama Raden Kian Santang.
Neng Selasi.
Sepertinya teh ieu luka dalam.
Bagaimana kalau kita bawa ke istana saja?
Adik-adik ingat ya.
Belajarnya harus diteruskan.
Paman mau ke istana dulu.
Belanja harga miring, tebus produk harga.
Sekarang tugasku adalah memasang bambu runcing di dasar lubang ini.

Terakhir adalah memancing Kian Santang.
Aku
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku
Aku
Aku
Kalau aku berhasil memancing Kian Santang ke dalam jebakan yang kubuat.
Aku akan bisa memaksanya menyerahkan pedang Zulfikar.
sebelum aku mendapatkan kemampuan
Mendapatkan guru yang sakti mandraguna.
Pedang itu punya kekuatan yang luar biasa.
Dengan pedang itu.
Aku pasti tidak terkalahkan.
Apa yang kamu lakukan di situ?
Aku ada di mana? Yang pasti, aku akan menghancurkan semua miliknya.
Aku

Aku
Aku
Bah.
Akan mengganggu pesantren.
Balapati, Paman, aku tidak mau ada yang mengikuti kita.
Karena aku benar-benar sangat tidak mau ada orang yang tahu tentang rencana kita ini.
Cepatlah, jangan sampai membuang-buang waktu.
Lagi pula, tidak ada yang membutuhkan kita.
Si Kuranda Geni ini hanya memikirkan dirinya sendiri.
Dia sama sekali tidak peduli dengan keberadaanku saat ini.
Baiklah, kita akan melaksanakan rencana yang sudah kita rencanakan.
Yaitu kita harus secepatnya.
Mengosongkan istana Pajajaran dan kerajaan Pajajaran.
Harus tanpa penjagaan dan juga Siliwangi.
Harus tanpa pengawalan.
Sekarang Paman harus melakukan pemberontakan ke pinggir.
Istana Pajajaran.
Agar Siliwangi memerintahkan Sancang Lodaya untuk merendam pemberontakan itu, Paman.
Dan langkah selanjutnya.
Kamu harus menemui adikku tercinta, Rai Kentring.
Agar kita tahu Raden Walang Sungsang beserta Senurjati, apakah dia keluar mengikuti Sancang Lodaya atau tidak.
Menurut hamba, lebih baik Gusti Amuk Maruguh sendiri yang berbicara dengan Ratu Kentring Manik.
Kekerabatan Gusti Amuk Maruguh dengan Gusti Ratu Kentring Manik.
Aku dalam masa hukuman.
Aku tidak bisa keluar masuk ke istana Pajajaran untuk menemui adikku tercinta Rai Kentring Manik.
Aku sekarang sedang dijaga oleh pendekar bodoh.
Ki Aman dan Ki Amin.
Mereka pasti akan curiga.
Kalau aku sekarang tidak berada di wilayah rakyat Pajajaran.
Sebegitu takutnya kalian dengan pangeran bodoh.
Kalau saja mereka bodoh.
Kenapa kalian mesti takut?
Karena keadaan aku sekarang.
Ayo kita bersama-sama melaksanakan langkah pertama.
Dan langkah selanjutnya aku akan tunjukkan kepada kalian setelah langkah pertama berhasil.
Baik, Gusti Amukmarugul.
Biar hamba yang melakukan semua itu.
Aku benar-benar sangat yakin.
Rencana ini pasti akan berhasil.
Siliwangi sebentar lagi.
Kamu pasti akan mati di tanganku, Siliwangi.
Sampai jumpa.